Besok saat Aldebaran datang, pastikan lo habisi dia.
Belum, Om. Saya belum lapor polisi. Saya takut penculiknya malah makin nekat. Wah, enggak.
Sepertinya Om Irfan beneran panik. Apa bukan dia yang ngelakuin?
Om. Sebentar. Halo. Selamat siang, Pak Aldebaran Alfahri.
Anda nggak perlu tahu siapa saya, Pak Aldebaran. Yang
Anda perlu tahu, istri Anda sekarang ada bersama saya.
Jangan coba-coba untuk lapor ke polisi. Kalau mau istri Anda selamat.
Kita doain sama-sama. Mama percaya karena Andin orang baik, dia pasti akan selalu.
Dilindungi sama Allah ya. Allah akan melindungi Andin di mana pun dia berada. Kamu harus tenang ya.
Kamu sholat gih atau apa ya.
Kamu culik Andin ya?
Kau culik Andin.
Kau culik Andin.
Sumpah, Bos, saya nggak ngelakuin itu, Bos.
Saya aja baru tahu.
Kapan kejadiannya sih?
Tadi pagi dia mau ngajar kampusnya dicegat.
itu kelakuan kamu

Tadi pagi saya persis di hadapannya Pak Irfan.
Saya ngikut Bapak dari awal.
Bapak juga tahu latar belakang saya.
Dan Bapak juga tahu.
Terserah Bapak mau percaya atau enggak.
Saya siap menerima resikonya.
Ketemu sama bos. Bos sudah cerita belum ke Adi? Siapa yang menyebabkan
Seperti sekarang ini. Udah. Ya udah cerita. Ya, kalau gitu bisa aja kan. Ini perbuatannya Adi.
Karena dia dendam. Karena Jesse diperlakukan seperti itu.
Randy. Rasanya nggak mungkin kalau Randy orangnya.
Saya akan selidikin ini ya.
Sementara kau bantu saya cari Andin. Siap, Bos.
Lo dengar gue baik-baik ya.
Lo jangan sampai lengah.
Dan lo jangan sampai ketahuan.
Kalau lo yang nyekap istrinya Aldebaran.
Soalnya masalah penculikan ini.
Sudah sampai ke Bos Irfan.
Gue tahu banget dia.
Dia akan mati-matian cari keponakan.
Lu sudah telepon Aldebaran kan?
Sesuai dengan perintah lo.
Gue udah minta uang cash sebesar 5 miliar.
Sama Pak Al.
Tapi lokasinya belum gue kasih tahu.
Besok saat Aldebaran datang.
Pastikan lo habisi dia.

sampai jumpa di video selanjutnya

Buka mata perlahan-lahan.
Saya lihat ada cahaya, dok. Tapi.
Masih gelap, Dok. Gelap, no? Masih gelap, no?
Sampai jumpa.